2 pekan menjelang kedatangan calon jemaah haji di Asrama Haji Surabaya.
Sebanyak 1.619 paspor milik 4 kabupaten di Jawa Timur mengalami masalah.
Akibatnya, para calon jemaah haji ini terancam tidak dapat berangkat ke Tanah Suci.
Kamis pagi, puluhan petugas dari Siskohat Asrama Haji Embarkasi Surabaya.
Kantor wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Sibuk mempersiapkan dan mengecek paspor milik calon jamaah haji.
Jelang kedatangan di Asrama Haji Embarkasi Surabaya.
Tahun ini, berdasarkan data kantor wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Dari 27.143 calon jamaah haji asal 38 kota dan kabupaten di Jawa Timur.
Ada 4 kabupaten yang masih belum mengumpulkan paspor.
Empat kabupaten tersebut yakni Malang, Lumajang, Pasuruan, dan Kediri.
Dari 1.619.

Rata-rata bermasalah di kantor imigrasi masing-masing daerah.
Alasannya katanya masih di imigrasi.
Masih foto, ada yang masih ada yang di BAP.
Karena kalau nama tidak sama kan harus di BAP.
Nggak boleh dikirim dulu, harus ada BAP, berita acara.
Jadi kalau nama tidak sama harus ke pengadilan dulu.
Kalau beda sedikit ya Afrika menang.
Akibat adanya permasalahan di paspor tersebut.
Ribuan calon jamaah haji yang berangkat dari embarkasi Surabaya.
Terancam tertunda keberangkatannya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.